Rekaman video amatir memperlihatkan minibus berwarna biru itu ringsek setelah ditabrak kereta.
Argo Parahyangan di perlintasan Stasiun Cibitung, Bekasi, Sabtu malam. 7 penumpang minibus yang
Masih satu keluarga tersebut tewas di lokasi. Saksi mata mengatakan sebelum kecelakaan terjadi,
Warga sempat meneriaki sopir minibus agar tidak menerobos palang pintu yang telah ditutup. Tetapi
Pengemudi tidak menghiraukan. Akibatnya kendaraan bernomor polisi B1778 FZI itu terpental sejauh
Sekitar 100 meter. Jasad ketujuh korban dibawa ke RSUD Bekasi. Para korban diketahui sebagai warga
Kelurahan Utan Kayu, Matraman, Jakarta Timur, yang pulang dari berkunjung ke rumah kerabatnya di
Kawasan Cibitung. Kasus ini ditangani Polsek Cikarang Barat dan Polres Metro Bekasi.
Saya kabur ke pos. Tadi mobil itu arah dari mana, Bang? Dari arah sini. Oh, dari arah sini dari. Iya. Kalau keretanya sendiri
Arah mana, Bang? Dari arah sini juga, arah ke sini. Oh, arah Cikarang mau ke Bekasi, Bang.